lima belas lebih tiga puluh wita
Percikan api tampak di salah satu mesin saat pesawat lepas landas.
Menurut salah satu calon jemaah haji kloter 5 Embarkasi Makassar,
Pesawat mengeluarkan percikan api 10 menit setelah terbang dan dinding pintu sempat bergetar.
Pintunya dekat WC yang pas dekat WC yang sebelah kiri.
Dindingnya itu saya lihat di depanku bergetar.
Jadi apa yang dilakukan, Pak? Kayak goyang begini.
Cuma bersigir saja berdoa sama Tuhan.
Jam berapa tadi berangkat, Pak, dari Makassar?
Besar itu sekitar 3.30 Pak. Kembali.
Jadi yang itu kayaknya sekitar ya enggak lama itu, sekitar ya 10 menit 15.
Beberapa saat setelah munculnya percikan api pada pesawat Garuda GA1105 rute Makassar Madinah.
Pilot memutuskan return to base atau kembali ke landasan.
Maskapai Garuda Indonesia langsung melakukan mitigasi.
Memeriksa menyeluruh bagian mesin pesawat untuk meminimalisir risiko bencana.
GA 1105 rute Makassar Madinah pada hari ini yang merupakan kloter kelima asal embarkasi Makassar.
Melakukan prosedur return to base atau RTB.
Keputusan RTB tersebut diambil oleh pilot in command.
Segera setelah pesawat lepas landas.
Dengan mempertimbangkan kondisi kendala salah satu enjin pesawat.
Yang memerlukan pemeriksaan lebih lanjut.
Setelah diketahui adanya percikan api pada salah satu engine tersebut.
Usai kejadian ini, PPIH Embarkasi Makassar memastikan semua jemaah haji dalam kondisi baik.
Selamat dan siap diberangkatkan ke Tanah Suci.
Mereka sudah siap-siap untuk boarding kembali ke bandara.
Dan itu informasi kami dapat dari pihak Garuda.
Bahwa pesawat yang akan digunakan untuk sudah siap di bandara.
Jemaah haji kloter 5 Makassar yang bermasalah dengan kondisi mesin pesawat.
Akhirnya diberangkatkan menggunakan pesawat lain.
Yang awalnya disiapkan untuk memberangkatkan calon jemaah haji kloter ke-6.
Sempat gagal berangkat karena insiden sayap pesawat yang terbakar.
Jemaah kloter 6 asal Kabupaten Pinrang dan Kota Makassar.
Akhirnya diberangkatkan dari embarkasi Makassar.
Sebelumnya, saudara, mereka ini gagal berangkat pada Rabu malam.
Karena pesawat kloter 6 digunakan jemaah kloter 5.
Kepala Bidang Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan,
Batalnya pemberangkatan kloter 5 berdampak terhadap jadwal pemberangkatan kloter 6 dan 8 hingga 10.
Karena pesawat kloter 6 digunakan kloter 5.
Sehingga kloter selanjutnya ini menunggu kedatangan pesawat lainnya.
Pemberangkatan kloter 6, karena pesawat kloter 6 digunakan oleh kloter 5.
Untuk itu kloter 6 kita sudah berangkatkan tadi subuh sesuai.
Dengan jadwal 03.50 kami berangkat take off.
Nantinya sisa dari kloter 6 230 jamaah.
Akan kita berangkatkan di hari ini jam 21.
Kementerian Agama telah melayangkan teguran keras atas insiden percikan api.
Di pesawat jemaah calon haji asal Makassar.
Lebih lengkap kami akan membahasnya di sore hari ini bersama dengan juru bicara Kementerian Agama,
Anna Hasbie melalui sambungan telepon dan juga pengamat penerbangan Alvin Lee.
Selamat petang Bu Anna dan juga selamat petang Pak Alvin.
Saya ke Bu Ana dulu. Bu Ana, selamat petang.
Baik, Bu Ana, ini kan kalau kita lihat ada 220 jemaah haji yang kemudian sempat gagal berangkat ya.
Dan hari ini bagaimana kondisi mereka? Apakah sudah tiba di Madinah?
Ya, sebetulnya jadi dari kloter yang kemarin itu total memang ada 440 jemaah.
Dan kedua kelompok terbang itu sudah mendarat.
Jadi yang gelombang keduanya itu tiba di Madinah itu sekitar jam 6 waktu Madinah.
Atau jam 10 waktu Indonesia bagian Barat.
Dan alhamdulillah semua selamat.
Jadi seluruh jemaah yang kemudian sempat tertunda keberangkatannya semuanya sudah tiba di Madinah.
Bu Ana, ini kan insiden baru pertama kali terjadi.
Bisa diceritakan sebenarnya bagaimana kronologi singkatnya?
Jadi yang kami tahu ini memang kemarin sore ya.
Kami dengar ketika kami masih di kantor kebetulan dan ada laporan masuk dari Makassar, dari Ujung Pandang.
Bahwa ada pesawat ketika take off itu ada percikan api gitu di pesawatnya.
Tapi kan memang pesawat itu tidak bisa langsung berhenti.
Jadi sehingga dia harus berputar dulu di udara sebelum mendarat gitu.
Karena memang katanya kalau ada beban berat dan afturnya penuh itu malah berbahaya kalau langsung turun.
Nah, terus kemudian 1 jam kemudian kami dapat kabar lagi, dapat update.
Bahwa sudah mendarat dengan selamat dan para jemaah pun sudah mendarat dengan selamat.
Namun begitu kami juga di sini kan jadi was-was gitu ya dengan kabar seperti itu.
Itu artinya kan pesawat memang tidak layak terbang.
Itu sebabnya kami kemarin segera menggelar rapat koordinasi dan mengundang pihak Garuda juga.
Oke, berarti sudah ada rapat koordinasi dan juga mengundang pihak dari Garuda Indonesia begitu ya, Bu Anna.
Pak Alvin, ini kalau kita lihat ya kan, peristiwa semacam ini kemudian bisa dikatakan
Apa ya, cukup membahayakan begitu ya, pesawat tiba-tiba mengeluarkan api begitu.
Sebenarnya tidak ada pemeriksaan dulu sebelum take off atau seperti apa bisa sampai seperti ini?
Baik, Mbak. Jadi setiap pesawat sebelum berangkat itu semua unsur dilakukan pemeriksaan.
Sistem kelistrikan, sistem hidrolis, termasuk juga permesinan.
Nah, kita ini kan sekarang belum tahu ya.
Menyebabkan terjadinya terbentuknya api di mesin itu, bisa terbakar.
Apakah itu karena kerusakan pada mesin atau apakah terjadi ada burung yang masuk misalnya.
Itu juga bisa menyebabkan masuk ke mesin, bisa menyebabkan terjadinya percikan api.
Nah, apa yang bisa dilakukan adalah pertama tentunya kemarin yang dilakukan sudah benar.
Pilot itu kan mulai ada api itu ketika Ini sedang take off ya, masih belum tinggal landas, tapi sudah tidak bisa dihentikan lagi. Take off.
Tetap harus tinggal landas dan sambil mengurangi beban ini apa bahan bakarnya kembali mendarat.
Dan alhamdulillah semuanya selamat, tidak ada korban, tidak ada yang cedera.
Kemudian kedua adalah mesin yang rusak itu langsung dilepas, diganti mesinnya.
Sedangkan mesin yang terbakar itu digunakan untuk penyelidikan apa yang menyebabkan terjadinya hal tersebut.
Ini tentunya membutuhkan waktu.
Tapi yang terpenting adalah pihak Garuda juga kemarin setahu saya langsung juga sudah mengirim pesawat pengganti dan mesin pengganti untuk pesawat tersebut.
Oke, tapi kemudian sebelum take off kan pasti ada pemeriksaan dulu mengecek kondisi mesin pesawat.
Kemudian sebelum take off ini tidak ada indikasi akan ada peringatan atau alert sebelum take off ini?
Iya, semua komponen itu termasuk roda dan mesin semuanya diperiksa ya, termasuk elektronik.
Kalau ada yang tidak beres, pasti oleh dispatcher tidak akan dilepas.
Nah, permasalahannya kan ketika pesawat ini mulai bergerak sampai ke landasan pacu.
Hanya ketika sudah melaju, mendadak ada percikan api itu dan sampai sekarang kan belum diketahui apa penyebabnya.
Kita harus menunggu hasil penyelidikan dulu.
Kalau saya lihat dari video ini sangat mendadak sih.
Sebab kalau itu sesuatu yang sudah rusak ya, misalnya mesinnya tidak normal.
Pilot pasti akan membatalkan tinggal landas.
Bu Ana, ini dampak dari peristiwa
Ini bagaimana Bu dengan keberangkatan para jemaah?
Iya, itu sebabnya ketika kemarin kami rapat koordinasi, kami sampaikan juga bahwa penundaan yang semacam ini yang tiba-tiba ini berdampak sistemik.
Seperti kita tahu, penyelenggaraan haji ini kan banyak gitu ya.
Lalu setiap kelompok terbang itu ada petugas kesehatan.
Jadi harus itu setiap kelompok terbang harus didampingi.
Nah, kalau ada peristiwa seperti ini, misalnya pesawat diganti dari yang besar menjadi kecil.
Jadi harusnya misalnya petugas itu kan tadinya hanya 5.
Lalu nanti akan karena dijadi dua, dia akan harus nambah lagi petugasnya.
Itu sebabnya kemarin kami menekankan kepada pihak Garuda untuk memperhatikan hal ini.
Karena perubahan sedikit saja gitu ya, perubahan.
Ini kan artinya kloter yang harusnya tiba itu ada selisih 18 jam dari waktu yang apa namanya yang harusnya mereka ada di Madinah.
Padahal di Madinah itu penginapan di blok 9 hari.
Nah, ini kan harus kita pikirkan lagi.
Lalu juga apa namanya nanti kan kita harus nunggu slot waktu penerbangan juga.
Makanya karena ini masih di awal, kami sangat-sangat berharap agar Garuda memperhatikan hal-hal seperti ini.
Bukan cuma di hari ini, nanti akan berdampak pada hari hari selanjutnya.
Tapi ini dia bisa mempengaruhi penerbangan di wilayah lain.
Khususnya di wilayah Sulawesi begitu ya, Bu Ana ya.
Bu Anna, ini kan kalau kita lihat Kementerian Agama memang sudah melayangkan surat teguran keras begitu kepada Garuda Indonesia.
Untuk kemudian melakukan perbaikan secara menyeluruh begitu.
Sudah ada responkah dari Garuda sejauh ini?
Kemarin memang maksudnya respon mereka memahami gitu ya.
Nanti kami akan ada rapat-rapat selanjutnya.
Jadi ya ketika kami berterima kasih ya, mengapresiasi.
Karena ketika kami telepon, ketika kami hubungi memang langsung diterima gitu.
Karena kan sebetulnya dari dulu ini yang namanya penyelenggaraan haji ini adalah penyelenggaraan bersama ya.
Menjadi cermin wajah Indonesia juga nanti di luar gitu.
Ada respon positif dari pihak Garuda.
Pak Alvin, ini kan kalau kita tadi mendengar dari pernyataan Bu Ana,
Akan ada efek-efeknya bahkan berdampak pada apa ya?
Nah, apa yang perlu diantisipasi oleh Garuda agar peristiwa semacam ini tidak terulang kembali?
Saya sepakat ya dengan Bu Ana.
Bahwa kalau terjadi seperti kemarin ini dampaknya ke mana mana.
Karena pesawat yang sama itu kan nanti begitu sampai di Arab Saudi balik lagi.
Ngangkut lagi dari kloter lain.
Jadi memang dampaknya ke mana-mana.
Saya kira kalau dari persiapan teknis dari pihak Garuda.
Saya yakin sudah melakukan sesuai prosedur.
Nah, apa yang perlu disiapkan Garuda adalah
Pesawat cadangan yang sama besarnya.
Nah, ini memang tidak mudah ya.
Dari apa yang disampaikan Bu Anna tadi.
Garuda menggantikan dengan pesawat yang lebih kecil untuk dua kloter.
Nah, ini menjadi masalah.
Tapi kembali lagi Boeing 747 ini sudah tidak dioperasikan Garuda lagi.
Garuda, pesawat terbesar yang dioperasikan Garuda adalah Boeing 777.
Dan itu pun mungkin juga sudah dialokasikan untuk mengangkut jemaah haji.
Saya kira ini juga harus menjadi perhatian Garuda.
Jika terjadi hal serupa.
Tapi harus ada pesawat cadangan yang bisa mengangkut sekali angkut.
Jadi jangan dipecah menjadi dua lagi.
Oke, harus ada pesawat cadangan yang kemudian disiapkan Garuda.
Utamanya pesawat yang sama jenisnya.
Agar bisa mengangkut dengan cepat.
Terima kasih pengamat penerbangan Alvin Lee telah bergabung bersama kami.
Dan juga juru bicara dari Kementerian Agama Bu Ana Hasbi telah bergabung bersama kami.